Ada upaya untuk menarik PKS karena kan sebelumnya.
Mas Sandi sempat dekat juga dengan PKS.
Kedekatan ini karena perjuangan yang sudah bertahun-tahun.
Tapi tidak pernah dalam konteks bergabung secara perjuangan sebagai kader.
Tapi lebih kepada mengajak kepada pemikiran kita.
Untuk berjuang dan membangun Indonesia bersama.